Gabungan dari Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG.
Serta Kementerian PUPR Kamis pagi memeriksa kondisi tanah.
Yang terkena dampak gempa di Palu, Sulawesi Tengah.
Tim gabungan mulai melakukan pemeriksaan.
Serta mengambil contoh tanah, batu dan lumpur di Balaroa, Palu.
Petugas memakai alat pendeteksi kontur tanah di sekitar wilayah.
Yang mengalami likuifaksi serta di wilayah yang terkena dampak gempa.
Hal ini dilakukan sebagai bahan kajian.
Apakah warga Kota Palu, Donggala, dan Sigi
Akan direlokasi ke daerah yang dianggap aman dari gempa.
Saya dari ITB, dosen ITB kelompok keahlian geoteknik.
Jadi saya di sini melakukan tugas, ditugaskan oleh Puskim.
Untuk melihat lokasi, beberapa lokasi di Balaroa.
Kemarin di OTB.
Dan juga ada lokasi kemarin di lapangan.
Sepak bola di sini di mana terjadi terlihat surface rupture.
Tapi kalau untuk dari segi kami, dari geoteknik sipil, teknik sipil,
Melakukan identifikasi apa yang sebenarnya terjadi.
Data-data masih dikumpulkan, mengambil sampel.
Seperti yang dilakukan teman-teman di sini.
Sehingga kita bisa memastikan apa mekanisme yang sebenarnya terjadi.
Yang mengakibatkan terjadinya.
Kehancuran yang cukup luar biasa seperti kita lihat di sini.